Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar berharap mendapat dukungan dari Presiden Joko Widodo maju menjadi calon presiden atau wakil presiden 2024.
Hal itu Cak Imin sampaikan merespons Presiden Jokowi yang tercatat sudah 3 kali mengisyaratkan soal dukungan kepada sejumlah tokoh politik.
Meski demikian, koalisi Gerindra PKB saat ini belum mengumumkan kandidat presiden dan pasangannya di tahun 2024 nanti.
Cawapres, ya nanti moga-moga kita di endorse juga.
Sebelumnya Jokowi telah beberapa kali mengendorse tokoh yang dianggapnya layak menjadi calon presiden.
Pada Rabu 11 Januari, Jokowi memberikan sinyal Yusril Ihza Mahendra untuk menjadi capres atau cawapres di Pilpres 2024.
Hal itu disampaikan Jokowi ketika menghadiri rapat koordinasi nasional dan musyawarah Dewan Partai Bulan Bintang di Pulo Gadung, Jakarta Pusat.
Saya mendukung loh.
Kalau Prof. Yusril di 2024 nanti dicalonkan jadi presiden atau wakil presiden.
Lalu di bulan November 2022, ketika memberikan sambutan di acara HUT Perindo.
Jokowi berkelakar bahwa 2024 merupakan tahun kemenangan Prabowo.
Prabowo Subianto jika maju sebagai calon presiden RI.
Katanya setelah ini jatahnya Pak Prabowo.
Lalu Jokowi juga memberikan kode lewat sebuah narasi yang menyebut.
Ciri pemimpin rakyat itu memiliki rambut putih.
Pesan Jokowi itu disampaikan di hadapan para relawan Jokowi di Gelora Bung Karno,
Jakarta pada akhir November.
Ada juga yang mikirin rakyat sampai rambutnya putih semua, ada.
Adapun Wakil Presiden RI Maruf Amin sebelumnya menegaskan.
Dirinya tidak lagi berminat maju sebagai capres maupun cawapres pada pemilu 2024 mendatang.
Ia menyebut usianya sudah sepuh untuk kembali maju.
Tim Liputan CNN Indonesia.